Berlangsung selama 10 hari sejak 18 hingga 28 Juli mendatang. Dari pemantauan tim peliputan CNN Indonesia TV pada Jumat pagi, sejak pembelajaran tatap muka atau PTM ditiadakan sementara, gedung sekolah yang terletak di Jalan Marga Satwa Pondok Labu, Cilandak, Jakarta Selatan itu tampak kosong.
Gerbang utama di lingkungan sekolah gedung berlantai 2 ini terlihat tertutup rapat.
Hanya gerbang kecil yang terbuka bagi sepeda motor dan pejalan kaki.